Kok nggak ada yang beli ya, lah?
Kok satu pun gak ada yang datang sih ke warung ini?
Ya udah, kalau begitu Mang Ojo mau ngecek dulu di luar.
Siapa tahu ada orang yang berniat jahat sama warung kita.
Maksudnya orang jahat gimana, Mang?
Ya siapa tahu ada berdiri di jalan.
Terus kalau orang mau kemari dijegat.
Itu kan bisa terjadi.
Pokoknya Mang Ojo mau cek dulu di luar.
Insapin tuh si Ramadi.
Udah tahu Rumana itu dan keluarganya.
Apalagi Haji Muhyiddin itu.
Udah melakukan pengeretan sama keluarga kita.
1,5 M uang kita kan.
Udah Ramadi raipin.
Buat ngebiayain bikin minimarket.
Coba mereka buat apa tuh?
Coba kalau misalnya tuh uang 1,5 M itu.
Digunakan membangun panti asuhan.
Kan mimpi Babe.
Membangun negeri ini.
Kalau sampai misalnya bisa bantu anak yatim.
Masa kita ngebantu orang yang udah pergi haji dua kali?
Emang mereka itu fakir miskin?
Kalau selama ini.
Ramadi dianggap bertindak salah dan gegabah.
Udah Babe maafin apa pun kesalahan lo.
Lo kagak keluar dari partai.
Ramadi emang gak becus menjalankan amanah semua itu, Be.
Takutnya malah nanti membawa madorot.
Kalau lu tetap mau nikah sama Rumana.
Kasih lampu hijau.
Lu kagak boleh keluar dari partai.
Dari ibu tetap lampu merah.
Tenang, tenang, Ramadi.
Nanti Babe yang bakal bujuk.
pasti ibu lo mau ganti lampu merah jadi lampu hijau
pasti ibu lo mau ganti lampu merah jadi lampu hijau
Ganti lampu merah jadi lampu hijau.
Udah tenang aja.
Yang penting itu tadi.
Kagak keluar ya.
Kalau lu bisa janji begitu.
Babe jamin.
Makasih ya, Be.
Lama banget sih angkotnya.
Bisa telat nih kalau kayak gini.
Bang.
Lo mau ke mana?
Rum mau ketemu sama Mbak Rere.
Mau buka bareng.
Rum buka bersama Rere.
Apa karena aku menolak ajakan Rere ya?
Buka bersama.
Bang Robi sendiri mau ke mana?
Bang Robi mau ke.
wah lagi berduaan nih
Wah, lagi berduaan nih.
Mau buka bareng ya?
Tapi pan lu berdua udah putus.
tapi kan lo berdua udah putus
tadi gak sengaja ketemu sama bang robi aja kok bu
Tadi nggak sengaja ketemu sama Bang Robi aja kok.
Sah-sah aja anak muda biasa kayak gitu.
Itu.
Gue sih maklum.
Tapi kalau boleh nih gue saranin ya.
Lu kagak usah deh ikut campur urusan Haji Sulam.
Yang pakai nyari muka segala.
Mau diriin pesantren kilat nih di kampung ini.
Maksud ibu apa sih?
Gue sampein sama lu ya.
Kasih tahu tuh Haji Sulam, biar kata dia udah punya anak si Joni.
Yang mau sebentar lagi punya anak sendiri.

Ngejolimin anak orang.
Ibu jangan sekate-kate ya.
Bang Sulam itu sudah diperiksa polisi.
Dan tidak terbukti bersalah, Bu.
Di motor Bang Sulam.
Tidak terbukti sama sekali bahwa Bang Sulam yang menabrak anak itu, Bu.
bang sulam hanya kena fitnah

Polisi pan bisa aja dibayar.
Apalagi kalau duit.
Kenceng.
Kalau gitu Rum duluan ya.
romana keliatannya berusaha menghindar dari aku ya
Rumana kelihatannya berusaha menghindar dari aku ya.
Ya Allah, semoga Rum baik-baik saja.

Bang Robi.
harus menanggung beban masalah
Harus nanggung beban masalah yang sedang menimpa keluarga Haji Sulam.
Beri Bang Robi dan keluarganya kekuatan.
Untuk menghadapi semua masalah ini.
untuk menghadapi semua masalah ini
Kok nggak ada yang beli ya lah?
Kok satu pun gak ada yang datang sih ke warung ini?
Kalau begitu Mang Ojo mau ngecek dulu di luar.
Siapa tahu ada orang yang berniat jahat sama warung kita.
Maksudnya orang jahat gimana, Mang?
Ya siapa tahu ada berdiri di jalan.
Terus kalau orang mau kemari dijegat.
Itu kan bisa terjadi.
Pokoknya Mang Ojo mau ngecek dulu di luar.
Gak ada siapa-siapa.
Apa ya? Ada orang di luar nggak, Mang? Ya adalah.
Gak ada siapa-siapa.
Anu Ji, Mang Ojo teh dari luar.
Itu kok sampai jam segini belum ada.
Juga yang datang ke warung kita.
Jangan-jangan ini teh namanya sabotase.
Sabotase kenapa sih Mang Ojo?
Puasa-puasa jangan suuzon sama orang.
Ya mungkin aja warga belum tahu.
Kalau kita ini jualan sore.
Selama bulan puasa.
Ya mungkin juga.
Warga emang udah masak di rumahnya.
Mamang teh sudah keburuk sangka.
Mikir yang enggak enggak.
Pakai lari-lari udah tua tahu.
Paru-paru udah semen melulu tuh.
Siapa tahu ada yang sabotase gitu.
Muka lu sendu banget kayak.
Gak ada masalah kok.
Gak ada masalah, gak ada masalah.
Pasti punya masalah lo.
Kan pasti punya masalah gitu.
Ada apa, Ji?
Kayaknya lagi bersih tegang sama Robi.
Ngomongnya bersih tegang.
Gak usah pakai ngomong Bayu jangkung dah.
oh wajah lo yang lucu ya
Kalau berbicara Melayu tinggi.
Ngomong Melayu jangkung.
Udah Ji lah.
Kasih jalan. Ini segini aja dulu kali ya. Kita lihat pesertanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, banyak bener nih. Rok.
Apaan sih, Ma?
Tadi si Rumana sama si Ramadi kemari.